Hujan deras yang disertai angin kencang terjadi di Tambun, Bekasi, Jawa Barat, Rabu siang.
Akibatnya salah satu atap rumah UMKM di Desa Sriamur porak-poranda. Sementara beberapa
Puing bangunan ambruk. Beruntung saat peristiwa terjadi seluruh pekerja berhasil menyelamatkan.
Diri sehingga tidak menimbulkan korban. Atap rumah yang berada di Kelurahan Harapan Jaya.
Kecamatan Bekasi Utara, Kota Bekasi, Jawa Barat juga ambruk akibat terjangan hujan deras yang
Disertai angin kencang pada Rabu siang. Tak hanya bagian atap rumah yang hancur, sejumlah perabotan
Rumah tangga pun ikut hancur lantaran tertimpa material atap rumah. Beruntung saat kejadian.
Seluruh penghuni rumah berada di kamar sehingga tidak menyebabkan korban jiwa maupun luka-luka.
Namun kerusakan cukup parah membuat rumah untuk sementara tidak bisa dihuni. Pemerintah setempat

Sudah tidak bisa dipakai lagi. Untuk korban tidak ada, dan untuk nenek yang menghuni tempat ini.
Sedang kita siapkan tempat untuk sementara di Sekretariat RW. Sementara itu, fenomena hujan
Es terjadi di Desa Jake, Kecamatan Kuantan Tengah, Kuantan Singingi, Riau, Selasa sore. Peristiwa hujan es.
Ini terekam kamera warga yang tengah berada di perkebunan sawit. Butiran-butiran es yang turun.
Terdengar sangat keras saat jatuh di atas atap mobil pengangkut sawit. Berdasarkan keterangan BMKG pada
Rabu siang, hujan es yang terjadi disebabkan terbentuknya awan cumulonimbus yang sangat
Padat dengan ketinggian awan hingga 15 km. Juga memang ketinggian awan juga cukup tinggi sampai 15 km. Ya, ketebalan awan itu 15 km itu udah awan yang cukup dahsyat ya. Artinya di dalam awan itu kan suhunya sangat dingin sekali. Ya, suhu seperti kristal-kristal es yang terjadi sehingga ya ke permukaan berupa butiran-butiran es. BMKG juga menilai
Peralihan musim kemarau ke musim hujan.
Tim Liputan CNN Indonesia.